Masih seputar Pasar Senen yang dibangun pada Agustus 1753 dengan menyimpan banyak sejarah.
Dan menjadi saksi bisu proses perjuangan kemerdekaan Indonesia.
Berikut ini adalah perjalanan sejarah Pasar Senen dari masa ke masa.
Pasar Senen mulai dibangun di abad ke-18, tepatnya pada tahun 17.
Oleh tuan tanah yang juga arsitek bernama Justinus Fink.
Awalnya, pasar ini disebut Pasar Senis dan hanya dibuka pada hari Senin.
Lalu, masih di tahun yang sama, Pasar Senen diambil alih oleh Gubernur Hindia Belanda, Van der Parra.
Pada masa kepemimpinannya, Pasar Senen dibuka setiap hari.
Memasuki abad ke-20 sekitar tahun 1930-an.
Kawasan sekitar Pasar Senen merupakan tempat berkumpulnya para intelektual muda.
Dan pejuang bawah tanah dari Stovia.
Pasar ini menjadi pasar pertama yang menerapkan sistem jual beli dengan menggunakan alat tukar uang.
Di era Gubernur Ali Sadikin, pembangunan Pasar Senen dilengkapi fasilitas gedung parkir.
Dan menjadi area parkir pertama di Jakarta.
Pada 1974, ketika peristiwa Malari atau Malapetaka 15 Januari meletus,
Mahasiswa yang menolak kebijakan pemerintah membakar dua blok Pasar Senen.
kerusuhan yang terjadi pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Membuat pamor Pasar Senen semakin meredup.
Pasar Senen juga harus bersaing dengan pertumbuhan mal di Jakarta yang pesat.
Dan kini di abad ke-21, perlahan kilau Pasar Senen makin meredup.
Seiring dengan citra premanisme yang semakin melekat dan mulai melambungnya pasar Tanah Abang.
Kamis pagi 19 Januari 2017, kebakaran melanda Pasar Senen untuk kesekian kalinya.
dihawatirkan bangunan yang telah dihapus
Bangunan yang telah ratusan tahun berdiri kokoh.
Akan semakin tidak terlihat aslinya apabila direvitalisasi oleh pemerintah setempat akibat kebakaran kali ini.
Ya, jadi setelah kita lihat juga itu adalah sejarah dari Pasar Senen dari dulu hingga saat ini.